Emang gak bisa lihat jidat licin dikit.
Itu mah bukan nasehatin, tapi nuduh.
Kamu tuh ya kalau dikasih tahu ngejawab terus.
Bika amantu wa ala rizkika aftartu.
Kang, sok mangga.
terima kasih ya kok
Kenapa aing eh? Makasih ya, Kos. Makasih ya, Kos. Nuhun ya, Kos.
Gak apa-apa, Wak.
Yang penting mah kita teh ngasihnya ikhlas.
Masalahnya di bibi.
Lagian sih Mamang.
Kita yang punya warung.
Kita yang buka sambil berdiri.
Sabar atuh, Ice.
Ice teh jangan marah-marah.
Nanti puasanya nggak dapat pahala.
Sok atuh Kang ditambah lagi.
Iya, pada ke mana ya?
Biasanya sebelum maghrib teh.
Pada kumpul di pinggir jalan.
Ya Allah.
Nah.
Pantes Pak Saum.
Ada sisik ikannya.
Mak, ini teh baru rencana sih.
Cucu teh mau ngadain.
Untuk antar dan jemput bidadari lagi.
Marawis itu sudah hilang.
Itu satu-satunya kebanggaan mereka.
Mereka merasa dihargai.
Dan mereka menjadi seseorang.
Membuat mereka tidak merasa.
Tapi mereka merasa sebagai pahlawan.
Marawis juga kan?
Yang buat anak-anak teh jadi mau berangkat.
Jangan sampai diajak berangkat, cu.
Ya enggak atuh, Mak.
Dede teh gak mungkin.
ini ngalihin emas sendiri ya
Tenang aja, Mak.
Cucu juga gak ada niat ngajakin Dede.
Sebentar ya, Dede ambil mukenanya dulu.
Sekalian atuh kalau gitu cucu mau pamit.
Ya udah hati-hati ya, Cu.
Terima kasih ya, Cuk.
Marawisnya sudah aktif lagi.
Mak merasa dihargai.
Yaudah tuh cucu pamit.
Mimin duduk dulu.
Ya, bentar ya.
Rame terawihnya, Min?
Tapi kebanyakan anak kecil.
Jadinya ribut, berisik.
Ya, Mang mau ikut?
Gak usah, Mak.
Di sini aja selalu di rumah.
Ini berangkat ya, Mak.
Assalamualaikum.
Gak laku, sisanya masih banyak.
Ih. Laku, Neng. Cuma kita teh.
Kebanyakan. Nah, besok mah.
Alhamdulillah ya, Mang.
Besok bikin lebih banyak ya, Teh.
Biar untungnya banyak.
Ini bagian buat Mang Apip.
Terima kasih atuh teh.
Saya permisi mau pulang.
Mau siap-siap sholat taraweh.
Kalau misalnya Neng udah bikin setengah.
Terus gak laku lagi.
Tapi nengnya aja yang masaknya teh kebanyakan.
Gak usah ketawa.
Masa belum terjadi udah nebak?
Cucu teh baru datang.
Tadi di sana teh rame pisan.
Kang Aceng dibawa ke kantor polisi.
Copetnya teh sok kenal sama Kang Aceng.
Copetnya pasti perempuan.
Hah, betul pisan, Ceu Bos.
Kang Aceng aja nyari masalah.
Dia mah gak bisa lihat jidat licin dikit.
Itu mah bukan nasehatin.
Kamu tuh ya kalau dikasih tahu.
Makanya Ceng punya mata tuh jangan jelalatan.
Gara-gara kamu kan sekarang kita tidak taraweh.
Maghriban di kantor polisi.
Buka puasa di kantor polisi.
Di kantor polisi itu urusan copet mencopet.
Kirain buka bersama, Kum.
Kamu jangan ketawa-tawa, pedut.
Kamu teh jahat tau gak?
Akuin saya teman kamu tadi.
Kita nggak bakalan masuk kantor polisi.
Pedut mah paling-paling.
Eh, saya begitu tuh karena sayang sama kamu, Ceng.
Gara-gara kamu saya hampir jeblos ke penjara.
Temen yang benar itu adalah temen yang tidak ngebaik-baikin.
Tidak ngemuji-muji temennya walaupun temennya lagi salah.
Kalau lagi dapat problem, itu namanya untuk mendewasakan kamu.
Saya mah amit-amit ya, Ceng ya.
Tapi kalau sekarang misalnya kamu masuk penjara, kan besoknya kamu tobat.
Bisa gelok lu di sini.
Kalau kelamaan di sini takutnya beneran sayang sama Aceng.
Saya juga pulang ya, Ceng.
Ya udah pulang sana.
Tau gitu mah.
Saya minta diantar sama aku.
Ya udah saya anterin.
Kamu memang baik, Ceng.
Kamu memang hebat.
Saya kan bukan Tatang atuh, Ceng.